Apalagi sih?
Kasian Daus, Bang. Seharian minta uang jajan, tapi aku nggak punya uang.
Abang kan nggak pernah ngasih uang ke aku.
Untung aja ada Kiai Somad kasih uang jajan ke Daus.
Lagian kamu tuh kerja yang bener, kenapa sih, Bang? Kasian anak.
Lo ini juga aku lagi kerja.
Memangnya kamu pikir aku nggak muter otak apa tiap hari?
Secara tidak wajar. Sekarang Harun seperti orang gila. Iya.
Kalian tahu kesalahan kalian.
Enggak, Pak. Kenapa?
Kalian serakah, kalian tamak.
Telah menjual tanah wakaf kuburan.
Pak, ini mah ketimbang tanah sekecil ini.
Ini mah bisa kita ratain, Pak.
Yang lebih gede dari ini aja bisa.
Apalagi yang kecil kayak begini.
Pokoknya Bapak tinggal terima beres aja semuanya ya.
Oke, berarti kalau gitu saya tinggal terima beres dari kalian berdua.
Saya tinggal jalanin pembangunannya aja ya.
Bapak nggak usah ambil pusing deh.
Saya suka sama cara kerja kalian berdua. Good.
Gawat kenapa sih, Cung?
Kalau si Wadi sampai dengar, dia bisa sawan.
Perumahan itu akhirnya jadi.
Gue udah tahu.
Gue kira ada apaan.
Kalau begitu kita nggak bakal bisa nolak.
Yang penting harganya cocok.
Gua tadi lihat developer jalan sama Harun sama Karta.
Kalau misalnya pembebasan tanah itu nyangkut pautin Harun sama si Karta.
Lu kan tahu sendiri.
Karta sama Harun orang kayak gimana.
Kalau begitu gue nggak mau jual tanah bapak gue.
Sama si Arun.
Kalau urusannya berapa kayak gini, bener nggak?
Iya, gue nggak setuju tuh.
Oh, apaan sih lo?
Rumah kita mau digusur.
Waalaikumsalam, Pak Kiai.
Gak apa-apa, Pak Kiai.
Daus suka cengeng.
Daus, jangan nangis ya.
Kalau nangis, nanti ibumu stres ya.
Habis Daus belum dikasih duit buat jajan.
Anak kecil nggak boleh kebanyakan jajan.
Nanti sekolahnya nggak pinter.
Tapi Daus belum jajan dari pagi.
Daus, ibu gak punya uang buat kasih kamu jajan.
Bapak kamu kan gak kasih uang ke ibu, nak.
Ya sudahlah, sudah.
Ini Pak Kiai ada uang sedikit ya.
Ini buat jajan Jaus ya.
Ya, jangan kebanyakan jajan ya.
Pak Kiai, terima kasih jadi ngerepotin.
Iya, benar, benar, benar.
Makasih banyak ya, Pak ya.
Sama-sama, saya tunggu hasil kerja kalian semua ya. Ya.
Iya, Pak. Kalau untuk hasil kerja sih Bapak tenang aja, Pak.
Apalagi kan ini masalahnya dengan tanah Allah, Pak.
Wah, udah dijamin.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu.
Masih banyak kerjaan yang harus saya selesaikan.
Iya, Pak, iya, Pak.
Hati-hati di jalan ya, Pak ya.
Oke, baik. Baik-baik di jalan, Pak.
Aduh, kata.
Bentar lagi kita jadi orang kaya.
Gila ya emang ya. Tanah Allah dari Babelo.
Itu udah paling paten.
Makasih, Babe, bentar lagi gue jadi orang kaya.
Kamu duluan aja ya sayang.
Gak mau, terus takut.
Kami datang ke sini bersama Ikin, Ucup, dan Acung.
Beserta bapak-bapak yang lain.
Ingin membicarakan mengenai masalah tanah, pembebasan tanah tersebut, Pak Kiai.
Oh, mengenai pembebasan tanah itu.
Sebaiknya kita bicarakan dulu dengan pihak developer.
Agar kita mendapatkan harga yang sesuai dengan harapan kita.
Tapi saya dengar harganya udah putus, Pak Kiai.
Bahkan pihak kecamatan telah menyetujuinya.
Bagaimana? Bapak-bapak setuju dengan harga yang sudah ditetapkan itu?
Saya nggak setuju, Saya nggak setuju, Pak Kiai.
Ya jelas nggak setuju, Pak Kiai.
Masa harga tanahnya dihargai 5.000 per meter, Pak Kiai?
Nah, kalau tidak setuju,
Kita pertahankan harga yang sesuai dengan harapan kita.
Dan kita akan adakan musyawarah lagi.
Ya, Pak Kiai.
Benar, benar, saya setuju.
Iya, Pak RW juga nanti ikut dampingi kita ya.
Lima, buka pintunya.
Iya, tunggu sebentar.
Lama banget sih bukanya.
Dari mana sih, Bang?
Kamu tuh kebanyakan tanya, tau nggak?
Kasian Daus, Bang. Seharian minta uang jajan, tapi aku nggak punya uang.
Abang kan gak pernah ngasih uang ke aku.
Untung aja ada Kiai Somad kasih uang jajan ke Daus.
Lagian kamu tuh kerja yang bener, kenapa sih, Bang?
Lo ini juga aku lagi kerja.
Memangnya kamu pikir aku nggak muter otak apa tiap hari?
Nih uang hasil hari ini.
Mulai sekarang kamu udah gak usah khawatir.
Makanya jadi bini itu doa.
Jangan ngeluh doang bisanya.
Aja malu aja.
Ampun, ini makanan mana?
Abang kan nggak kasih uang belanja.
Ini ada uang, besok lu masak yang enak ya.
Perempuan duit aja.
Penyesalan ketika semua.
Waktu. Assalamualaikum.
Oh ya, kasih ya.
Tumben, ada apa nih?
Iya, kita sengaja kemari.
Ada perlu sedikit sama Pak Dadan.
Wah, gue jadi gak enak, jadi deg-degan nih.
Dengar-dengar Pak Dadan mau ngajak istri ke Tanah Suci.
Iya sih, memang gue ada rencana.
Pergi ke Tanah Suci umroh.
Namun gue nggak punya duit nih.
Nah, maka dari itu saya kemari.
Saya seneng bener.
Denger niatan baik Pak Dadan.
Mau ngajak bini ke tanah suci.
Makanya saya pengen nolong Pak Dadan ke sini.
Saya udah daftarin Pak Dadan sama istri.
Untuk berangkat umroh.
Kok bisa secepat itu ya?
Pak Dadan, yang namanya niatan baik.
Jalan itu selalu dimulusin.
Terus gua gimana gantinya nih Karta?
Ya ampun, Pak Dadan.
Udah, Pak Dadan pakai aja dulu.
Jangan dipikirin yang kayak gitu, ya.
Saya pamit dulu ya.
Masih banyak kerjaan lain, Pak.
Terima kasih ya, Karta.
Ya ampun, kayak sama siapa aja sih, Pak.
Tumben si Karta nih baik banget.
Ada apa ya?